Dia bilang Didu masih punya atasan.
Minggir dulu, ada telepon.
Saya udah dapat orang buat nagih pedagang kaki lima.
Tadi bilangnya cuma mau jalan-jalan aja.
Ya. Terima kasih.
Kasih tahu deh.
Mungkin cuma butuh waktu 5 menit.
Kata Bang Edi sebentar lagi sampai.
Yaudah, aku cuma mau ngasih tahu aja.
Aku udah sampai rumah.
Sama mau ngingetin kamu, jangan lupa makan siang.
Aku mau mandi, ganti baju, terus ke kampus.
Sebelum ke kampus, mampir ke tempat aku dulu nggak?
Kan tadi udah.
Tapi aku udah kangen lagi.
Gombal. Sana kerja lagi.
Oh iya, terus.
Itu Aki Atma.
Mak mau Edward kenalin gak?
Nyari aki-aki yang masih gagah mah susah, Mak.
Sama ini yang latte ice.
Untuk sedotannya ya.
Awet, mahal.
Terus, terus, terus.
tak usah banyak garis
Kamu yang parkir di sini?
Kamu saudaranya Bubun?
Kalau tukang parkir yang saudaranya Bubun, mana?
Kamu udah lama parkir di sini?
Kamu orang sini?
Yang bawa kamu ke sini siapa?
Saya ikut ngejar jangan.
Biar Ujang aja.
Kamu parkir di tempat tadi.
Datang sendiri atau ada yang bawa?
Saya diajak ke dieu.
Do.
mau tidak mau earlier
Mau, tapi saya nggak punya pengalaman.
Gak perlu pengalaman.
Gak perlu ijazah.
Aa nawarin kerja apa?
Kok nggak butuh pengalaman sama ijazah?
Nagih ke orang yang nunggak kredit.
Sama, tapi yang ditagih pedagang kaki lima.
Ya ketangkep atuh.
Kamu hajar dulu.
Saya nggak punya alasan yang cukup buat ngajar dia.
Kita nggak butuh dia.
Kita cuma butuh informasi dari dia.
Kamu dapat informasi apa?
Dia diajak orang yang namanya Didu.
Dia bilang Didu masih punya atasan.
Minggir dulu.
Halo. Halo. Ada info apa? Saya udah.
Orang buat nagih pedagang kaki lima.
Berapa orang? Empat. Mau disuruh.

Saya suruh standby. Kita ketemu hari ini. Kamu.
Mau pesen minum apa?
Kamu pelayan di sini?
Mungkin Bang Edi mau minum.
Saya ke sini bukan meminum.
Tapi saya ingin tahu program kamu secara terperinci.
Lengkap dengan anggarannya.
Rincian program dan anggaran ada di proposal.
Maaf, ini dengan siapa?
Saya dapat info.
Katanya ada lowongan kerja.
Ya, tapi bukan kerjaan kantor.
bukan kerjaan di pabrik juga
Bukan kerjaan di pabrik juga.

bukan kerjaan di pabrik juga
Kamu mau kerjaan di jalanan?
Kerja di jalanan itu yang gimana?
Jadi tukang parkir.
Sama jadi tukang tagih iuran keamanan ke pedagang.
Kamu mau kerja kayak gitu?
Kalau mau masih ada lowongan.
Buat di pasar.
Kebetulan hari ini ada briefing dari bos.
Langsung datang aja.
Saya mau direkrut.
Kerja di pasar.
Mungkin buat gantiin Taslim.
Saya mau direkrut.
Kerja di pasar.
Mungkin buat gantiin Taslim.
Seperti yang kita duga.
Masalah di jalanan.
Sama masalah di pasar.
Beberapa programnya terlalu mainstream.
Saya minta yang lebih soft.
Jangan membuat pencitraan.
Masyarakat sudah banyak.
Yang cerdas dan kritis.
Karena mau pencitraan.
Saya nanti malah habis kena bully.
Boleh saya koreksi?
Saya masih ada urusan lain.
masih belum tegas